Kami mulai informasi pertama dari panasnya suhu jelang Pilkada serentak 2018, tentunya di Jawa Timur.
PDI Perjuangan menerima pengembalian mandat dari Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas untuk tidak berlaga di Pilkada Jawa Timur.
PDI Perjuangan juga mengutuk politik hitam yang dilayangkan kepada Azwar Anas.
Hal ini disampaikan oleh Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto usai bertemu Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri di kediamannya di Teuku Umar Sabtu siang. Yang namanya Abdullah Azwar Anas adalah sebuah korban dari politik yang liberal itu. Saya mohon maaf.
PDI Perjuangan menilai Azwar Anas merupakan korban politik hitam yang ditargetkan sejak lama. Karena saya tahu bagaimana Azwar Anas, bagaimana kami yang mencari.
Menurut PDI Perjuangan, sosok Azwar Anas adalah sosok muda yang berprestasi.
PDI Perjuangan akan tetap memberikan dukungan moral kepada Azwar Anas.
Sementara itu PD Perjuangan belum memutuskan siapa pengganti Abdullah Azwar Anas untuk berlaga di Pilkada Jawa Timur mendampingi Saifullah Yusuf.
Kami bisa memahami.
Perasaan dari Bapak Azwar Anas.
Kami bisa memahami bahwa perjuangan dari Abdullah Azwar Anas tidak mudah untuk menjadi pemimpin.
Dan kemudian kami mengutuk sekeras-kerasnya terhadap pihak-pihak mana pun yang melakukan kampanye hitam dengan mengorbankan aspek etika tersebut.
Pak Aswar tahu bahwa dirinya lah yang ditarget.
Dirinya yang dikejar-kejar.
Maka dia lebih memilih biarlah saya berkonsentrasi di Banyuwangi.
Sama masyarakat Banyuwangi di mana saya mengabdi.
Semoga diberikan keadilan atas praktek-praktek kekuasaan yang tidak benar.
Ya, dibalik kabar mundurnya Abdullah Azwar Anas sebagai bakal calon wakil gubernur dari Saifullah Yusuf atau Gus Ipul di Pilgub Jawa Timur 2018.
Beredar juga foto lawas Bupati Banyuwangi tersebut.
Dalam foto yang beredar melalui aplikasi pesan instan, terlihat foto seorang pria yang diduga adalah Abdullah Azwar Anas.
Tengah memangku kaki wanita di dalam sebuah mobil.
Di mana terlihat juga ada botol wine di dalam gambar tersebut.
Seperti dilansir detik.com, Anas menganggap beredarnya foto lawas ini merupakan pembunuhan karakter terhadap dirinya dan juga keluarganya.
Abdullah Azwar Anas sebagai bakal calon wakil gubernur Jawa Timur membuat suhu politik di Jawa Timur semakin panas.
Menghadapi isu tersebut, DPD PDI Perjuangan Jawa Timur menyatakan tetap mendukung Abdullah Azwar Anas.
Adalah Wakil Ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Timur Hari Putri Lestari yang mengatakan partainya tidak akan goyah dengan isu yang menerpa Abdullah Azwar Anas. Jadi baik ke DPD maupun ke pusat ke DPP.
Apalagi hingga Sabtu pagi pihaknya belum mendapat pernyataan mundur langsung dari Abdullah Azwar Anas.
dpd pd perjuangan jawa timur
PD Perjuangan Jawa Timur juga telah berkoordinasi dengan DPP PD Perjuangan di Jakarta yang menyatakan bahwa Azwar Anas tetap dinyatakan sebagai calon wakil gubernur mendampingi Saifullah Yusuf.
PDI Perjuangan tetap percaya kepada Pak Anas sampai bukti-bukti dan memang tidak ada kalimat mengatakan mengundurkan diri.
Baik itu secara lesan maupun secara tertulis.
Bagi kami penting penjelasan ini kan masalah pribadi.
Jadi kami tidak akan.
Terpengaruh dengan isu-isu sampai ada bukti-bukti yang kuat dari yang bersangkutan maupun dari pihak lain.
Dan untuk menjawab dinamika terkini yang menerpa duet Gus Ipul dan Abdullah Azwar Anas, saat ini sudah bergabung bersama saya dari Surabaya, Jawa Timur.
Ada Wakil Gubernur Jawa Timur yang juga bakal calon Gubernur Jawa Timur, ada Gus Ipul atau Saifullah Yusuf.
Terima kasih Gus Ipul sudah mau bergabung bersama kami malam hari ini.
Saya ingin tahu update-nya Gus Ipul, jadi seperti apa sih sebenarnya keadaan
Dan kemudian kepastiannya.
Saat ini yang Anda bisa ceritakan kepada kami, Gus Ipul?
Ya, seperti suratnya Mas Anas yang dikirim ke DPP PDI Perjuangan ya.
Di mana Mas Anas mengembalikan mandat.
Mengembalikan mandat istilahnya.
Dan tentu selebihnya adalah tergantung DPP PDI Perjuangan.
Di dalam surat itu kita juga tahu ada beberapa hal yang penting.
Pertama, ya beliau ingin terus fokus memajukan Banyuwangi.
Ya, ingin terus berprestasi meskipun kadang-kadang dalam rangka memajukan masyarakat di Banyuwangi.
Kerap mendapatkan teror ya.
Dan juga beberapa hal lain yang kemudian ini dianggap oleh Mas Anas sebagai bagian dari kampanye hitam itu.
Dan yang berikutnya juga tentu Mas Anas ingin meluruskan dan juga apa yang disebut dengan ingin memperoleh kebenaran ya.
Dari apa yang sekarang ini berkembang menjadi isu masyarakat luas.
Jadi mengembalikan mandat ini ya nanti akan dibahas oleh DPP PDI Perjuangan.
Seperti yang sudah dikemukakan oleh Sekjen dalam kaitan langkah.
Langkah selanjutnya dalam waktu yang tersisa untuk menuju pendaftaran pada tanggal 8 sampai 10 yang akan datang.
Jadi alasan utamanya Gus Ipul, apakah Pak Abdullah Azwar Anas ini akan fokus di Banyuwangi?
Atau memang karena tadi ada informasi dan juga selentingan miring yang kemudian beredar belakangan ini gitu, Gus Ipul?
Itulah yang Mas Anas sepanjang yang saya tahu dari semangat surat itu ingin.
Tidak ingin memberikan beban kepada siapa pun.
Dia ingin fokus dan dia ingin mencoba untuk meluruskan berita-berita yang mungkin selama ini dianggap sebagai sesuatu yang katakanlah dalam tanda kutip menjatuhkan Mas Anas.
Sepanjang ya secara apa yang kita lihat di dalam surat itu.
Anda sendiri sudah berkomunikasi secara langsung dengan Pak Anas, Gus Ipul, terkait dengan.
Ketemu langsung belum.
Mas Budi ketemu langsung belum, tapi semalam saya sempat telepon ya, ketika beliau akan menuju ke DPP PDI Perjuangan itu.
Rencananya setelah itu mau ketemu, tapi karena kemalaman akhirnya belum sempat ketemu secara langsung.
Apakah dalam komunikasi Anda itu apa saja yang dibicarakan Gus Ipul?
Apakah memang membahas situasi terkini atau memang misalnya ada bantahan bantahan khusus misalnya dari Pak Anas terkait dengan selentingan?
Atau isu-isu miring yang beredar belakangan ini gitu?
Tidak ada secara khusus, Mas Budi, tetapi memang dia ingin menjelaskan nanti kalau ketemu secara langsung.
Jadi lewat telepon tidak ada penjelasan seperti itu.
Beliau hanya mengatakan waktu itu memang sudah saya sampaikan juga beberapa hari yang lalu.
Niat memang untuk mengembalikan mandat ini.
Tetapi alasan detailnya nanti akan saya sampaikan.
Nah, sejak itu memang saya rencana ketemu tapi waktunya tidak cocok terus.
Jadi even tidak ada pembicaraan bahwa Mas Anas gitu membantah bahwa apa yang beredar selama ini itu bohong atau rekayasa gitu ya.
Gus Ipullah. Jadi tidak ada pembicaraan seperti itu ya?
Belum sama sekali ke saya, hanya.
Hanya menyampaikan bahwa nanti akan saya kemukakan semua pada saat kita ketemu.
Saya tidak mungkin bicara lewat telepon.
Sepanjang yang saya tahu alasannya ya yang tertulis yang diberikan kepada DPP PDI Perjuangan yang semua orang juga sudah bisa baca di berbagai media.
Jika kalau kita melihat Mas Anas sendiri sudah cukup bulat kalau dari penjelasan Anda tadi untuk mundur dalam kontestasi ini.
Tapi kan kalau kita dengar hampir semua pihak dari PDI Perjuangan misalnya itu secara tegas mendukung, tetap mendukung Azwar Anas, tetap mendukung langkah-langkah Azwar Anas.
Bahkan ada yang kemudian.
Hasto sendiri sampai menangis untuk memperlihatkan dukungannya kepada Azwar Anas.
Apakah ini tidak, dengan dukungan ini tidak membuat Pak Anas sendiri untuk mengurungkan niatnya gitu untuk mundur dari kontestasi ini gitu, Gus Ipul?
Pada dasarnya yang saya tahu ya, pertama mandat dikembalikan.
Selebihnya menjadi keputusan partai.
Apakah nanti mau menentukan ada calon pengganti atau dan seterusnya atau tetap itu.
Tentu ke DPP PDI Perjuangan.
Tetapi pada dasarnya dengan ngirim surat itu artinya Mas Anas kalau kita lihat dalam suratnya ya tentu ingin mencari kebenaran itu.
Kemudian tetap berprestasi karena selama ini sudah banyak yang dibuat di Banyuwangi.
Prestasinya banyak sekali ya, yang diakui oleh kalangan dalam negeri maupun juga kalangan internasional.
Nah, jadi beliau ingin isu.
Isu yang sekarang ini berkembang.
Ingin Mas Anas luruskanlah secara pelan-pelan.
Nah, dalam kaitannya dengan DPP PDI Perjuangan ini tentu besok akan dibahas.
Kata Pak Sekjen tadi saya dengar.
Nah, apa keputusannya ya tunggu besok. Oke.
Kita tentu semua sedih ya.
Terutama saya juga sedih.
Ada hal menjelang pendaftaran.
Hal seperti ini terjadi.
Anda sendiri melihat.
Ada sesuatu kejanggalan.
Kalau tadi kita lihat pernyataan Sekjen Hasto Kristianto sendiri mengatakan ini adalah kampanye hitam.
Politik hitam yang dilakukan untuk mengkriminalisasi Abdullah Azwar Anas.
Anda melihat hal yang sama terjadi gitu?
Ya, kalau dilihat waktunya menjelang pendaftaran.
Spekulasi seperti itu bisa saja terjadi.
Apa indikasinya kalau dari perspektif Anda, indikasi-indikasi yang mengarah bahwa ini politik hitam?
Ya mendekati pendaftaran ini aja.
Menurut Mas Anas ya dulu-dulu enggak, sekarang kok gitu.
Jadi itu aja.
Jadi indikasi-indikasi dan kemudian memunculkan spekulasi.
Saya tidak tahu persis dan saya tidak punya bukti.
Tetapi ini salah satu indikasi aja.
Intuisi politik Anda mengatakan bahwa itu indikasinya kuat sekali ke arah situ ya.
Gus Ipul ya.
Tapi kalau kita bicara secara.
Bagi Anda pribadi deh.
Kasus ini apa sih dampaknya bagi Anda pribadi, Gus Ipul?
Apakah Anda juga selain tadi Anda mengatakan sedih,
Apakah Anda merasa bahwa ini akan cukup mengganjal Anda ini ke depan dalam
Dalam perjalanan politik yang tidak mudah.
Dalam beberapa bulan ke depan di Gus Ipul?
Saya tidak tahu seberapa jauh dampaknya.
Tetapi hasil survei yang saya dapat ya.
Dari beberapa lembaga survei.
Kami memang ya survei ya ini.
Ini menjadi petunjuk awal gitu.
Bahwa kami alhamdulillah kerja kami diapresiasi gitu.
Dianggap duet ini duet yang lumayan dan seterusnya ya.
Tentu mungkin juga bisa mengganggu.
Tapi seberapa jauh kami belum bisa ngukur.
Tapi Anda lihat pasti akan ada dampaknya gitu ya.
Secara politik ya Gus Ipul ya.
Dalam beberapa waktu ke depan.
Jika memang ini tetap digoreng-goreng gitu secara politik ya Gus Ipul ya.
Untuk membuat goreng gorengan politik yang Anda sinyalir ini kampanye hitam itu bisa bersih lah.
Anda menyapunya, mengepelnya supaya lantainya jadi bersih lagi gitu, Gus Ipul.
Ya, ini kan Mas Anas tentu akan bisa memberikan penjelasan lebih jauh ya.
Tetapi bagi saya ya langkah ke depan ini memang langkah yang harus diambil dengan cepat dan tepat gitu.
Waktu yang tersisa ini.
Nah, itulah yang kemudian akan menentukan nanti apakah masalah-masalah ini bisa kita atasi ya.
Kemudian masyarakat tahu yang sebenarnya, yang seutuhnya.
Yang kemudian tentu masyarakat faham dengan baik.
Dan masyarakat pada akhirnya tahu.

Ipul, kita masih akan lanjutkan dialog ini, tapi saya harus jeda sejenak. Kami masih akan lanjutkan dialog bersama calon.
Bakal calon gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.

Kita masih melihat bagaimana dinamikanya pasca duet Gus Ipul dengan Abdullah Azwar Anas ini dikabarkan akan segera ya akan retaklah dalam beberapa waktu.
Saya masih bersama Saifullah Yusuf, bakal calon gubernur Jawa Timur yang tersambung melalui sambungan satelit dari Surabaya, Jawa Timur.
Gus Ipul masih bersama kami ya, Gus Ipul?
Masih, Mas Budi.
Ya, Gus Ipul, saya mau tanya, jika tadi Anda katakan bahwa keputusan resminya baik dari PDI Perjuangan ataupun mungkin PKB.
Partai yang mengusung Anda berdua ini akan ditentukan mungkin satu.

Jika misalnya PDI Perjuangan dan juga PKB tetap memutuskan bahwa Abdullah Azwar Anas akan tetap dipasangkan dengan Anda, apa pun yang terjadi.
Seperti tadi pernyataan Sekjen Hasto Kristianto yang dengan nada bergetar gitu tetap mendukung apa yang dilakukan oleh Abdullah Azwar Anas.
Apakah Anda menerima keputusan ini jika memang akhirnya PDI Perjuangan dan PKB tetap memutuskan Abdullah Azwar Anas tetap mendampingi Anda?

Saya belum bisa berandai-andai ya. Tentu kita harus ada alasan-alasan untuk terus atau harus ganti pasangan.
Dan alasan-alasan ini didasarkan pada realitas dan juga kaitannya dengan berbagai macam hal lah.
Yang mana pada akhirnya nanti akan diputuskan.
Saya kira teman-teman di PDI.
Perjuangan maupun di PKB.
Akan bekerja keras.
Akan mempelajari, mendalami.
Mengkaji ya berbagai kemungkinan.
Dalam mengambil keputusan ini.
Tentu ini bukan.
Hal yang mudah ya, sulit.
Waktunya sangat mepet.
Antara terus dan.
Kemudian berganti pasangan.
Ini menurut saya sama-sama.
Hal yang mengandung risiko gitu.
Jadi ini suatu hal.
Yang tidak kita duga dan.
Kita tidak membayangkan selama ini.
Kita sudah jalan, sudah menyusun langkah.
Sudah katakanlah melakukan.
Sosialisasi, berbagi tugas gitu.
Terpaan yang seperti ini.
Paham, ya kita maklum.
Kadang-kadang di dalam politik itu ada.
Sesuatu yang bisa.
Berubah begitu cepat.
Maka itu dalam.
Kesempatan yang tersisa ini.
Kita akan manfaatkan dan.
Saya belum bisa.
Menjawab pertanyaan itu.
Karena saya tidak berani berandai-andai.
Dalam perspektif Anda pribadi nih Gus Ipul.
Tadi kan kita menyerahkan, Anda menyerahkan kepada
Partai-partai pengusung Anda.
Tapi dalam perspektif Anda pribadi.
Lanjut berpasangan dengan
Abdullah Azwar Anas di Pilkada 2018 ini.
Lebih banyak manfaatnya atau lebih banyak
Mudorotnya bagi Anda pribadi.
Dan kemenangan Anda tentunya.
Belum, saya sudah sampaikan.
Pada dasarnya saya perlu ukuran-ukuran gitu.
Ini kita akan dalami.
Kita perlu ukuran-ukuran sebelum akhirnya.
Besok akan diputuskan itu.
Dan semuanya juga bergantung dengan
Mas Anas juga kan, kalau misalnya diteruskan.
Ya tentu harus ada diskusi-diskusi ya.
Tapi semuanya ini harus terukur.
Maka itu saya belum berani berandai-andai.
Saya sendiri juga belum.
Mendapatkan penjelasan secara langsung dari Mas Anas.
Tapi selama ini Anda merasa sangat cocok gak sih?
Dengan pribadi Abdullah Azwar Anas.
Sebenarnya Gus Ipul dari perjalanan Anda?
Diskusi Anda melewati rintangan politik selama ini?
Ya, saya kenalkan cukup lama.
Ya, cukup lama. Jadi.
Tidak setahun 2 tahun, tapi cukup lama.
Dan kita juga saling paham.
Sering bekerja sama.
Di beberapa event-event, di beberapa kesempatan gitu.
Ya. Oleh karena itu ketika kami dijodohkan pada waktu itu ya kita langsung bekerja.
Istilah saya satu frekuensi lah kita kemudian jalan.
Jadi sebenarnya tidak ada masalah dan bahkan.
Kita mau berandai-andai sedikit lah ya.
Ada nama-nama calon-calon wakil gubernur yang kemudian juga dimunculkan pasca adanya ya tragedi ini gitulah.
Ada nama Bu Risma misalnya atau nama-nama yang lain.
Seperti misalnya Risma, Anda sendiri tidak masalah jika memang Anda nantinya akan dipasangkan oleh Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini gitu, Gus Ipul.
Atau Anda punya preferensi lain misalnya wakil yang mana yang cocok gitu untuk Anda?
Wacana-wacana muncul, banyak nama-nama yang selama ini sudah dikenal publik, populer, punya prestasi gitu.
Salah satu di antaranya tentu Bu Risma.
Jadi tokoh-tokoh yang sudah populer gitu.
Nah, tetapi terus terang saya belum berani sama sekali berspekulasi karena sampai sekarang secara resmi PDI Perjuangan maupun PKB ya belum pernah.
Ya, apa, menurut saya belum sampai tahap ya, belum sampai tahap bicara apa.
Secara serius nama-nama yang berkembang.
Ya, bicara-bicara semua masih tahap wacana.
Tapi kalau Anda sendiri maunya yang seperti apa, Gus Ipul?
Kalau misalnya nanti Pak Anas diganti gitu misalnya atau resmi mengundurkan diri.
Ya, harapannya sih saling memperkuat dan tinggal menjalankan apa yang selama ini kita rencanakan.
Ya, saling memperkuat, saling mengisi ya.
Dan kemudian tentu bisa sama-sama meningkatkan inilah.
Kinerja kita dalam waktu yang tersisa ini.
Baik, Gus Ipul, ini untuk mengakhiri perbincangan kita malam hari ini, saya mau kembali ke tragedi yang agak menyulitkan tentunya bagi Anda pribadi secara politik dan juga secara pribadi ini, Gus Ipul.
Tapi Anda secara pribadi sebagai orang yang berteman dengan Abdullah Azwar Anas sejak lama, Anda percaya bahwa foto-foto atau mungkin isu-isu yang selama ini beredar itu benar atau tidak gitu, Gus Ipul?
Ya, yang paling tahu sebenarnya Mas Anas ya gitu. Ya kita berdoa gitu. Mudah-mudahan ini bisa diatasi ya. Ya kita tidak tahu persisnya.
Tapi mudah-mudahan ini bisa diatasi. Karena saya juga tidak bisa komentar masalah pribadi orang.
Oke. Kalau Sekjen Hasto Kristiyanto kan mengatakan banyak keanehan sebenarnya dari foto-foto yang kemudian beredar luas dan viral di media sosial itu. Anda melihat ada keanehan-keanehan yang sama seperti dilihat?
ada keanehan keanehan yang sama seperti di dalam video ini ya

Ya.
Saya tidak berani komentar juga karena yang dilihat Mas Hasto sama yang saya lihat sama apa enggak, kan saya nggak tahu juga.
Baik, yang terakhir Gus Ipul, apa ini harapan Anda di tengah di detik-detik terakhir sebelum masa pendaftaran? Ini apa rencana Anda, harapan Anda dalam beberapa waktu ke depan sampai nanti akhirnya pendaftaran?
Rencananya kapan juga nih Anda akan mendaftar secara resmi ke KPUD?
Ya, sampai sekarang belum ada keputusan ya. Kita ingin bekerja sekuat tenaga.
Atas perbincangannya yang hangat.
Malam hari ini.
Itu tadi perbincangan saya dengan bakal calon gubernur Jawa Timur.
Yang diusung oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dan Partai Kebangkitan Bangsa Saifullah Yusuf atau Gus Ipul.
Menanggapi tragedi politik atau isu terkini yang kemudian datang kepada koalisinya.
Dan juga pasangannya Abdullah Azwar Anas.
Kita beralih ke informasi lain, informasi dari jelang Pilkada serentak 2018.
Dari beberapa wilayah di Indonesia akan kami sajikan.
Usai jeda berikut, tetaplah bersama kami.